Ya, sementara dari kabar kesiapan jalur mudik, kewaspadaan tinggi diperlukan bagi para pemudik apabila melintasi wilayah-wilayah ini.
Di Jombang, perbaikan jalur alternatif jurusan Jombang dan Malang akan menjadi titik rawan apabila hingga arus mudik nanti tak kelar pengerjaannya.
Sementara di jalur Pantura Tuban, pemudik harus bersiap menerima kemacetan karena pasar tumpah yang tak pernah tersentuh penertiban. Perbaikan jalur alternatif ini dilakukan di Jalan Raya Gambiran, Kecamatan Mojoagung. Meski demikian, perbaikan jalan poros alternatif tersebut membuat arus lalu lintas di jalan selebar 5 meter itu tersendat. Perbaikan jalan untuk mempertebal ketinggian aspal yakni 5 cm. Pasalnya,
Jalur alternatif dari arah Surabaya, Jombang, Kediri, dan Malang mengalami kerusakan.
Tujuannya adalah untuk memberikan kenyamanan bagi pemudik yang melintas di jalur alternatif dan agar tak terjebak macet.
Sementara bagi Anda yang nanti akan mudik ke Tuban harus berhati-hati saat melintasi sejumlah pasar ikan.
Seperti tahun sebelumnya,
Pasar-pasar ikan tersebut berubah menjadi pasar tumpah yang menjadi penyebab kemacetan.
Bahkan tak jarang kemacetan arus lalu lintas terjadi hingga sejauh 1 km lebih.
Seperti yang terjadi di tempat pelelangan ikan Desa Glondong Gede, Kecamatan Tambakboyo.
Ulah para pedagang ikan yang membuka lapak di bahu jalan membuat arus lalu lintas sekitar lokasi menjadi semrawut.
Kondisi ini diperparah dengan keberadaan angkutan umum dan becak motor yang berhenti sembarangan untuk menaikkan atau menurunkan penumpang.
Jalan Raya Pantura Tuban ini tidak memiliki jalur alternatif sehingga pengguna jalan terpaksa harus melintas jalan utama dengan hati-hati.
Pasar tumpah ini mulai ramai jam 10 pagi hingga jam 1 siang.